Nama Gatot Nurmantyo digadang-gadang sebagai salah satu kandidat calon presiden pada pemilu presiden 2019.
Sejumlah kelompok relawan bahkan telah mendeklarasikan dukungan bagi mantan Panglima TNI itu.
Adapun deklarasi dukungan tidak berpengaruh karena calon presiden tidak dapat maju secara independen seperti pemilu kepala daerah.
Berikut tanggapan Ketua Komisi Pemilihan Umum Arief Budiman mengenai deklarasi dukungan bagi Gatot.
Siapa pun bisa dicalonkan, ya, tapi tidak siapa pun bisa mengusulkan.
Karena kalau mencalonkan siapa pun asal memenuhi syarat ya, usianya, pendidikannya, kesehatannya, dan lain-lain ya.
Tapi siapa yang bisa mengusulkan itu ditentukan dalam undang-undang.
25%. Berarti tidak bisa ya Pak, masyarakat Indonesia pakai KTP gitu langsung? Enggak.
Bisa, karena undang-undangnya nggak ngatur begitu.